Memasuki masa kampanye, calon gubernur dan wakil gubernur DKI Jakarta mulai menargetkan para konstituen para pemilihnya.
Pasangan peserta nomor urut 1 Agus dan Silvi sudah mulai memetakan para pemilih pemula yang menjadi target utama sebagai salah satu fokus sasaran untuk mendulang suara.
Untuk menggait suara para pemilih baru, salah satunya adalah berkampanye melalui media-media penyiaran yang mengambil segmen anak muda.
Seperti yang dilakukan oleh Silviana Murni hari ini dengan mengunjungi sebuah stasiun radio swasta yang memiliki pendengar loyal dari kalangan anak muda.
Menurut Silviana, ia yakin bahwa mereka dapat menarik pemilih pemula dengan menampilkan ikon-ikon terkini dan terbaru yang mampu menyentuh perasaan pemilih pemula.
Pasti Mas Agus, nah itu jago banget. Jadi saya merasa bahwa dia tuh dengan gimmicknya, dengan gestur tubuhnya, memang Mas Agus ini adalah seorang menurut saya idola para pemula, para pemuda juga begitu ya.
Dan saya yakin kalau soal pemilih pemula sih saya juga bisa berkontribusi.